Rasa ini bukan saat yang tepat untuk menceritakan itu, Kang Mas. Bagaimana kamu bisa mendapatkan kekuasaanmu kembali? Aku tidak bisa menceritakan ini sekarang, Kang Mas. Lebih baik kita cepat pergi. Ayo, Pudaksari. Apa kau? Ayo.

Seperti yang aku sudah bilang tadi.
Aku tidak peduli.
Walaupun kau tidak bisa mati.
Aku akan menyiksa kalian berdua ini.
Sampai kalian menyembah.
Kau tidak akan pernah bisa mengkhianati.
Tunggu aku datang.
Aku akan datang menghampiri.
Maafkan saya. Hanya karena saya yang tidak berguna ini, Kanjeng Ratu harus mengorbankan bunga bidadari Kanjeng Ratu.
Kau tidak perlu merasa bersalah, Cundomanik.
Biarkan saya membalas kebaikan Kanjeng Ratu. Saya akan melakukan apa pun.
Apa selama ini kau pernah meminta balasan dariku?
Maksud Kanjeng Ratu?
Selama aku meminta tolong kepadamu.
Apa kau pernah meminta sedikit saja balasan dari jasa-jasamu itu?
Tidak, Kanjeng Ratu.
Kalau begitu, aku juga tidak minta balasan darimu.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Aku benar-benar tidak memperhitungkan hal ini.
Panguwasa Segoro tidak ada.
Apa yang harus aku lakukan?
Bersabarlah dulu, Kang Mas.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.